Ketua Mahkamah Konstitusi Anwar Usman menyatakan
MK siap menampung berapapun permohonan perkara.
Perselisihan hasil pemilihan umum atau PHPU.
Yang didaftarkan hingga tenggat yang ada.
Anwar menegaskan hakim MK akan mempertahankan independensinya.
Dalam memutus perkara PHPU meski nantinya akan ada banyak tekanan.
Dari pihak luar.
Nanti jam 1 lewat 46 ya. Jadi kami siap tunggu di sini. Yang jelas independensi itu dijamin 100%. Dari 9 hakim konstitusi semuanya independensinya bisa dijamin sekali lagi.
Meskipun ada ya yang mencoba, insya Allah kami tidak akan terganggu.
Kami tidak terpengaruh oleh situasi di luar.
Yang jelas kami masing-masing bersembilan ini sudah berkomitmen.
Untuk mempertahankan independensi.
Dan itu sudah dibuktikan dari semua perkara, bukan perkara ini saja.
Sementara itu Komisioner KPU Firian Aziz mengatakan.
KPU telah siap menghadapi gugatan terkait pemilu legislatif.
Ataupun pemilu presiden yang akan disampaikan ke Mahkamah Konstitusi.
Ia mengaku hingga saat ini ada sekitar 5 gugatan yang diajukan ke MK.
Atas keputusan KPU, namun belum ada gugatan terhadap Pilpres.
Untuk Pilpres belum ada pengajuan permohonan sengketa.
Untuk DPD ada satu di Maluku Utara.
Untuk DPR dan DPRD ada 4.
Yaitu untuk daerah Sumatera Utara, Kalimantan Barat, kemudian Jawa Tengah.
Jadi total ada 5 gugatan yang masuk sampai dengan hari ini pukul 9 pagi.
Terkait dengan batas waktu untuk pengajuan permohonan sengketa.
Bagi peserta pemilu Pilpres sampai dengan pukul 24.
Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi akan mengajukan gugatan sengketa hasil pemilu ke MK.
Pada Jumat 24 Mei 2019.
Calon Wakil Presiden nomor 02 Sandiaga Uno mengatakan saat ini sedang disusun tim kuasa hukum.
Yang akan dipimpin oleh Hashim Djojohadikusumo.
Rencananya kami akan mengumumkan tim besok.
Setelah sholat Jumat, dan baru saja Pak Prabowo dan saya menunjuk penanggung jawab.
Untuk gugatan ke MK ini akan dikomandoi oleh Pak Hashim Djojohadikusumo.
Dan besok rencananya sebelum batas waktu akan dimasukkan sesuai dengan tata cara.
Yang sudah di tadi.
Disampaikan oleh para ahli hukum.
Partai Keadilan Sosial PKS kembali mendaftarkan perkara perselisihan.
Maksud kami Partai Keadilan Sejahtera.
Mendaftarkan perselisihan hasil pemilihan umum atau PHPU ke MK.
Kuasa hukum PKS membawa sejumlah berkas sebagai barang bukti.
Setelah sebelumnya mendaftarkan perkara pemilu dari dua wilayah.
Kali ini kuasa hukum PKS kembali mendaftarkan gugatan PHPU.
Untuk tiga provinsi lain, sejumlah dugaan pelanggaran pemilu 2019.
Menjadi dasar pengajuan perkara PHPU yang didaftarkan PKS ke MK.
Salah satunya adalah formulir C1 ganda.
Kuasa hukum PKS membawa setumpuk berkas sebagai pelengkap administrasi pendaftaran.
Sekaligus barang bukti.
Juru bicara Mahkamah Konstitusi Fajar Laksono saat ini sudah bergabung.
Dengan CNN Indonesia Prime News dari Gedung Mahkamah Konstitusi.
Selamat malam, Mas Fajar.
Sejauh ini, sejak dibuka, sudah ada berapa banyak laporan sengketa pileg yang masuk, Mas Fajar?
Ya, selamat malam Mbak Putri.
Sampai sejauh petang hari ini, jam 7 ini.
Mahkamah Konstitusi sudah menerima.
30 pengajuan permohonan. 28.
Di antaranya itu diajukan oleh partai politik.
Termasuk partai lokal, yaitu Partai Aceh.
Kemudian dua permohonan diajukan oleh calon anggota DPD.
Jadi total sampai sekitar jam 7 ini.
ada tiga puluh permohonan
30 permohonan yang diajukan ke MK.
Sendiri akan tutup pada pukul berapa, Mas Fajar?
Tidak lama lagi kan, beberapa jam lagi saja.
Ya, betul Mbak Putri.
Jadi sesuai dengan ketentuan.
Untuk pileg itu masa pengajuan permohonan itu 3 kali 24 jam.
Sejak ditetapkan perolehan suara oleh KPU Selasa dini hari kemarin.
Pukul 1.46 WIB.
Tenggang waktunya nanti akan habis Jumat dini hari nanti.
Pukul 01.46.
Tinggal beberapa jam lagi.
Bagaimana dengan persiapan untuk menerima laporan sengketa Pilpres?
Rencananya besok dari kubu 02 akan membawa beberapa berkas untuk melaporkan sengketa Pilpres.
Iya, pada intinya sejak hari Rabu sesuai dengan ketentuan undang-undang.
Kita sudah standby.
Mahkamah Konstitusi sudah menyiapkan.
Termasuk meja khusus untuk pengajuan perselisihan hasil pilpres.
Artinya selama tenggang waktu itulah Mahkamah Konstitusi siap standby untuk menerima pengajuan permohonan.
Pemohon dari Pilpres sekiranya nanti atau besok itu diajukan.

Ada pernyataan kemudian yang disampaikan oleh Mahkamah Konstitusi.

Jika ingin membawa sengketa pilpres ini ke Mahkamah Konstitusi.
Harus dipastikan bahwa bukti-buktinya.

Nanti seperti apa sebenarnya, Mas Fajar?
Memang untuk membawa perkara perselisihan hasil pilpres atau pemilu ke Mahkamah Konstitusi.
Yang paling dibuktikan adalah.
Yang paling diperlukan adalah alat bukti.
Sebab apa? Sebab ada ungkapan bahwa siapa yang mendalilkan sesuatu maka dia harus membuktikan, kan begitu. Nah,
Itu nanti akan dibuktikan dalam persidangan yang terbuka untuk umum.
Di dalam persidangan itu semua pihak yang terkait, dalam hal ini pemohon, termohon, pihak terkait, termasuk juga Bawaslu.
Itu nanti akan ya katakanlah beradu alat bukti.
Jadi mana bukti yang dianggap paling meyakinkan, itulah yang kemudian bisa membuat permohonan itu seperti yang diharapkan hasilnya.
Tapi kemudian ada.
Proses yang untuk memastikan itu bisa disidangkan.
Nah, itu apa saja yang dilihat Mas Fajar?
Juga termasuk mungkin berkaitan dengan sengketa pileg.
Ya, yang pasti syarat formal dari sebuah permohonan adalah ya ada permohonan itu sendiri.
Disertai dengan alat bukti dan daftar alat bukti.
Di dalam permohonan itu ada uraian-uraian, misalnya terkait dengan yang pasti adalah identitas.
Termohon, identitas pemohon, mohon maaf. Kemudian kedudukan pemohon, kemudian legal standing pemohon.
Termasuk uraian mengenai bahwa ya pengajuan permohonan ini itu diajukan dalam tenggang waktu yang ditentukan.
Terus kemudian positanya, apa sebetulnya yang dipersoalkan oleh pemohon.
Dan juga yang penting adalah petitumnya. Apa sebetulnya yang diminta oleh pemohon?
Kepada Mahkamah Konstitusi.
Nah, itulah yang kemudian nanti diserahkan kepada Mahkamah Konstitusi.
Nanti akan diverifikasi, sampai kemudian nanti akan diregistrasi, kemudian disidangkan.
Ya, baik. Mas Fajar, artinya sekarang perhatian sudah berpindah.
Sekarang perhatian sepenuhnya kepada Mahkamah Konstitusi.
Selamat bekerja, Mas Fajar dan juga teman-teman di Mahkamah Konstitusi.
Terima kasih atas waktunya malam hari ini.
Terima kasih, mohon dukungannya.
Prabowo Sandi memastikan akan mengambil langkah hukum terkait hasil Pilpres 2019.
Menanggapi hal ini, calon presiden petahana Joko Widodo mengapresiasi langkah Prabowo Sandi.
Yang akan menggugat hasil Pilpres ke Mahkamah Konstitusi.
Hasil rekapitulasi Pilpres 2019 yang diumumkan Komisi Pemilihan Umum pada Selasa dini hari lalu.
Ditolak oleh Capres nomor 02 Prabowo Subianto.
Hal itu disampaikan Prabowo dalam konferensi pers di Kertanegara, Jakarta Selatan 2 hari lalu. Tetapi dengan
Prabowo Sandi pun akan menempuh langkah hukum sesuai konstitusi.
Pihak paslon 02 akan terus melakukan seluruh upaya hukum sesuai konstitusi.
Dalam rangka membela kedaulatan rakyat yang hak-hak konstitusinya dirampas pada pemilu 2019.
Menanggapi itu, calon presiden petahana Joko Widodo mengapresiasi langkah kubu Prabowo Sandi.
Yang akan menggugat hasil pemilihan presiden 2019 ke Mahkamah Konstitusi.
Jokowi juga meyakini bahwa hakim-hakim Mahkamah Konstitusi akan memutuskan berdasarkan fakta.
Saya menghargai Pak Prabowo Sandi yang telah membawa sengketa Pilpres kemarin ke MK.
Akan memutuskan sesuai dengan fakta-fakta yang ada.
Berdasarkan fakta-fakta yang ada.
Sementara itu, Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono menyampaikan rasa syukur untuk Prabowo dan Jokowi.
SBY menilai sikap keduanya telah tepat dan konstitusional.
Menurutnya, komitmen pemimpin seperti itulah yang ditunggu rakyat untuk diwujudkan setelah pemilu usai.
Kembali saya bersyukur dan lega.
Karena Bapak Prabowo dalam menyampaikan penolakan atau gugatannya terhadap hasil Pilpres yang dihitung oleh KPU.
Akan dilakukan melalui jalan konstitusi.
Tafsiran saya melalui Mahkamah Konstitusi.
Saya makin bersyukur dan lega.
Karena Bapak Jokowi telah menyampaikan bahwa akan menjadi pemimpin dan pengayom.
Dari seluruh rakyat Indonesia.
Sebelumnya pada Selasa lalu, KPU mengumumkan jumlah suara sah pasangan Jokowi Ma'ruf.
Sebanyak 85.607.362 suara atau 55,50%.
Sedangkan pasangan Prabowo Sandi sebesar 68.650.239 suara atau 44,50% dari total suara sah nasional.
Delapan orang tewas.
Ratusan warga sipil dan belasan aparat terluka dalam kericuan pasca unjuk rasa di Bawaslu 2 hari terakhir.
Disadari atau tidak, kericuhan ini membuat luka semakin dalam dan meluas.
Luka yang terbentuk sejak kontestasi pemilu dimulai beberapa bulan lalu.
Ketidakpercayaan semakin tinggi sekalipun pemilu dianggap selesai.
Kita bahas malam ini bersama Maman Imanulhaq, Direktur Relawan TKN Jokowi Maruf.
Kang Maman, terima kasih.
terima kasih sudhaidit dan juga pak jokowi
Dan juga ada Pak Sodik Mujahid, juru debat BPN Prabowo Sandi.
Pak Sodik, terima kasih malam hari ini sudah hadir.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Topik soal distrust ini sebenarnya sudah beberapa kali kami uji dan juga sudah beberapa kali kami diskusikan.
Kalau saya tidak salah menghitung, saya sendiri di sini mendiskusikan ada sekitar 5 hingga 6 kali.
Dan memang ini terjadi sebelum, saat, kemudian pasca.
Dan puncaknya mungkin kemarin, kita harap itu kemarin menjadi puncaknya.
Dan itu tidak terulang lagi tentu saja, Bapak-bapak.
Tapi kalau misalnya bisa dilihat sekarang, mengurainya bagaimana, Kang Maman?
Ya, yang pertama sebenarnya kita harus bersyukur ya bahwa pelaksanaan pemilu 2019 itu telah berjalan.
Dan kita pun harus mengawal secara keseluruhan.
Memang ada beberapa hal yang perlu kita evaluasi.
Misalnya soal waktu berbarengan antara pilpres dengan pileg.
Itu pun yang membuat.
Situasi lebih juga melelahkan.
Itu perlu dievaluasi.
Yang kedua, kita melihat bahwa sungguhnya pengawasan masyarakat pun tinggi.
Sehingga mau tidak mau, tidak hanya 01, 02, 01 pun melihat ada beberapa yang cukup kami menjadi korban kecurangan juga.
Di beberapa tempat.
Dan itu harus menjadi evaluasi ke depan perbaikan pada sistem demokrasi ini.
Nah, tetapi secara keseluruhan menurut saya.
Baik 02 ataupun 01, kita mengakui bahwa ini sudah berjalan sesuai konstitusi.
Dan siapa pun yang melakukan upaya-upaya inkonstitusional.
Maka semua mendorong untuk itu tidak dilakukan.
Makanya kita mendukung, mengapresiasi Polri dan TNI yang kemarin cepat tanggap ya, menyelesaikan para perusuh.
Ingat, yang dihormati oleh kita adalah demonstran yang sesuai konstitusi.
Bukan para perusuh yang melakukan anarki.
Dan itu sudah terselesaikan menurut saya.
Tinggal ke depan ini pelajaran besar bagi masyarakat dan tentu partai di dalamnya.
Bagaimana memberikan sosialisasi yang tepat bahwa seluruh sengketa dalam pemilihan umum ini.
Baik itu pileg ataupun pilpres, itu memang ada tahapannya dan ada institusi yang menanganinya sampai ke tingkat MK.
Dan itu yang seharusnya dipahami.
Karena kalau kita lihat apakah betul tepat demo itu di Bawaslu, itu sesuatu yang tidak tepat sebenarnya.
tetapi lebih ke bawah
Tetapi lebih kita menyarankan juga kepada elit politik bahwa sesungguhnya edukasi politik itu menjadi sangat penting.
Bagaimana orang, masyarakat yang tidak puas dengan hasil hasil pemilu ini bisa menyalurkan seluruh aspirasinya kepada hal yang tepat.
Di sana ada KPU, di sana ada Bawaslu, kalau kita tidak percaya Bawaslu ada KPP, terus akhirnya ke MK.
Nah, tahapan-tahapan itu yang harus dipahami oleh masyarakat.
Sehingga tidak timbul distrust seperti itu.
Distrust muncul bukan hanya karena ada kecurangan itu sendiri, tetapi karena ada misinformasi, ada hoax, ada berita-berita yang simpang siur.
Termasuk bagaimana kita mengelola, saya dengan Pak Sodik misalnya, alhamdulillah bisa lolos ke DPR.
Karena kami berbagi informasi soal pengawalan dari mulai KPPS, C1, terus ke tingkat kabupaten, provinsi, sampai akhirnya nanti di
sistem pengawalan itu pun harus disosialisasi
Sistem pengawalan itu pun harus disosialisasikan ke masyarakat.
Sehingga kita jangan percaya ada orang yang mengupload C1 bodong, lalu dia mengatakan, wah saya dibohongi.
Padahal yang mengupload itu membuat sebuah sesuatu yang bohong.
Karena apa? Karena dia ingin menyenangkan sebagai tim sukses, ingin menyenangkan calonnya.
Nah, tim-tim sukses dan lain sebagainya yang membuat kebohongan-kebohongan itulah yang sebenarnya memunculkan distrust seperti itu.
Oke, itu dia.
Kalau misalnya.
Sekarang Pak Sodik melihat bagaimanapun kan tidak mudah kemudian memunculkan kepercayaan yang begitu saja mungkin kepada pemerintah.
Dan mungkin ini dirasakan betul oleh teman teman 02 karena memang narasi yang selama ini pun dibangun seperti itu.
Sekarang bagaimana? Apakah kemarin Pak Prabowo kemudian sudah, kalau tidak salah sudah 3 kali memberikan pernyataan agar tenang, damai, menjelaskan berulang kali kepada pendukungnya bahwa kita akan mengikuti konstitusi loh.
Kita akan menuju ke MK.
Tapi apa yang terjadi sekarang? Kalau menurut Anda ada missing link kah hingga agak sulit diterima atau bagaimana?
Ya, jadi kita bedakan ya antara jalur hukum yang ditempuh resmi oleh BPN dan gerakan-gerakan masyarakat ya yang.
Contoh terakhir lah, contoh terakhir mereka kecewa ketika KPU Bawaslu ya menolak tentang forensik.
Kemudian juga aneh.
Tentang ditolaknya forensik tentang KPPS yang meninggal. Ya kan?
Ini adalah akumulasi.
Dari berbagai katakanlah.
Kita sepakat kita sudah masuk ke era.
Reformasi pemilunya juga.
Jangan pemilu tahun 70-an.
Uang negara dipakai.
Ada tekanan-tekanan itu kan tahun 70-an.
Kemudian kemarin kita menyaksikan itu.
Dan ujung yang tadi.
Ujungnya pansus pemilu ditolak.
Kemudian tadi forensik.
KPPS yang meninggal saja ditolak.
Ini kan menambah ketidakpercayaan.
Masyarakat kepada proses yang ada.
Karena itulah maka kami.
Tentu saja harus memahami.
Situasi itu sehingga Pak Prabowo.
Tidak melarang mereka untuk.
Menghentikan, tapi oke.
Hak berpendapat tapi dengan berakhlak.
Katanya juga ya kan, dengan berakhlak.
Dan kekerasan, tanpa kekerasan.
Dan kami sebetulnya berharap ya.
Jangan dengan kinerja.
Yang menolak aksi itu.
Tapi oke teman-teman.
Oke, mau aksi, aksilah ya.
Tapi tolong dengan konstitusional.
Dan kalau aparat keamanan.
Katanya ada informasi, ada penyusup, ada apa-apa.
Beritahu kepada mereka.
Wahai teman-temanku, saudara-saudaraku.
Saya beritahu bahwa dalam.
Itu nanti mungkin ada orang yang memanfaatkan.
Maka kalian harus kompak dengan kami.
Kompak semuanya dan mari kita lawan.
Bersama, katakanlah ya.
Jika ada oknum-oknum yang akan.
Nah, kami berharap sikap aparat keamanan.
Itu bersikap itu. Kalau yang sekarang.
Teman-teman para pejuang.
Dengan katakanlah ya.
Oknum-oknum yang akan mengacaukan itu.
Sehingga ya karena.
Begitu, maka kemudian terjadi.
Walaupun sekali lagi.
Dan aksi kedaulatan.
Itu hampir sama katakanlah.
dengan gerakan dua ratus dua belas
Itu yang sangat damai, ya kan?
Nah, itulah yang kami harapkan.
Keamanan menangkap seperti itu.
Kami minta Anda konstitusional, berakhlak.
Oke, kerjasama dengan kami.
Agar kita bisa melawan jika ada oknum-oknum itu.
Nah, yang terjadi adalah tidak seperti itu.
Kalau kemarin yang kami tangkap dari beberapa.
Tayangan yang juga di live.
Itu sempat terjadi negosiasi.
Sempat kemudian bersama kadang.
Kemudian melihat siapa menyisir.
Siapa anggota kelompok yang berbeda.
Maksudnya pendekatan itu sudah.
Kelompok yang awal katakanlah.
Itu kan kelompok yang sangat kooperatif.
karena kami yang tadi
ini adalah ekspresi
ini adalah ekspresi
Yang tadi.
Ini adalah ekspresi.
Kami menjaga kedaulatan suara.
Ekspresi kami untuk berpendapat.
Tapi kemudian kita tahu bahwa.
Ada gerakan-gerakan yang
Jangankan di mata aparat, ya enggak?
Di mata kami juga agak aneh.
Begitu ya kan. Nah,
Karena itulah maka dengan kasus itu.
Di lapangan dan dengan pendidikan-pendidikan sebelumnya.
Oleh aparat bahwa akan ada yang mengacau ya.
Harusnya sekali lagi.
Sikapnya adalah beda.
Welcome dengan catatan bukan.
Itu yang kita harapkan.
Itulah CAP adalah polisi dan TNI.
Yang melindungi hak suara dari rakyat.
Kemudian banyak yang mengatakan.
Ini semua tidak akan terjadi.
Kalau misalnya kedua pucuk.
Pihak yang berseteru.
Yaitu Pak Jokowi dan juga Pak Prabowo.
Tidak hanya sebatas business as usual.
Tapi bertemu secara fisik.
Nanti kita gali itu setelah jeda.
Tetap di CNN Indonesia Prime News. Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Banyak kemudian yang mengatakan dari kemarin beberapa narasumber yang kami undang pada saat breaking news dan juga
Tapi harus ketemu.
Dan itu kemudian bisa selesai.
Anda sepakat dengan itu?
Kalau saya sepakat.
Bukan hanya ketemu antar dua tokoh.
Tough leader itu ya.
Tapi lebih dari itu.
Dan juga bukan hanya karena merespon.
Kejadian 2122 kemarin.
Tetapi lebih kepada konteks.
Keindonesiaan yang lebih luas.
Nilai kemanusiaan yang lebih luas.
Artinya pertemuan itu memang kita dorong.
Saya sudah mengusulkan.
Dan dari awal sebenarnya Jokowi.
Sudah mulai membuka.
ketika kita berada di
Mengutus Luhut ketika itu.
Dan Pak Prabowo ketika itu.
Ada sedikit gangguan kesehatan.
Nah, kita dorong bahkan.
Bukan hanya pertemuan Jokowi.
Dengan Prabowo, kita dorong juga.
Bareng di sana ada Bu Mega.
Ada Habibie, ada Pak SBY.
Konteks lebih luas karena ini persoalannya.
Bukan hanya sekedar ketemu.
Para pemimpin itu, tetapi juga.
Mendamaikan para pemimpin-pemimpin.
Apakah kalau Jokowi Prabowo
Ketemu, lalu di tingkat bawah.
Yang merasa belum.
Menemukan keadilannya itu bisa selesai.
Tidak memprovokasi atau tidak.
Ini pertanyaan yang lebih penting.
Karena saya melihat.
Ketika terjadi kemarin 212.
Saya setuju Pak Sodik, sebenarnya kita harus.
Mengevaluasi secara keseluruhan.
Antara perusuh yang datang.
Lalu mereka sengaja melanggar aturan.
Dan malam-malam dan itu ada anak-anak muda.
Ini kan ada yang salah dengan sistem pendidikan kita.
Ada yang salah.
Saya datang di Selipi ya.
Bayangkan saja terjadi kerusuhan itu.
Persis ada masjid yang sedang taraweh.
Artinya nggak mungkin lah.
Kalau orang yang melek politik.
Orang yang paling tidak dia punya nasionalisme.
Itu melakukan demo di saat.
Pengajian itu betul-betul terdengar sekali. Nah.
Menurut saya sebagai direktur relawan.
Meminta langsung untuk Pak Jokowi.
Untuk datang berkumpul dengan tokoh-tokoh itu.
Berbicara bukan hanya sekedar kasus per kasus.
Tetapi lebih kepada konteks besar Indonesia.
Konteks besar kemanusiaan.
Termasuk penghargaan kita.
Pada religiusitas yang muncul.
Saya ingatkan pada forum terhormat ini adalah.
Allah itu sangat memberkahi Indonesia.
Di sana ada nisfu Sa'ban dalam konteks tradisi Islam.
Menutup buku, membuka buku lembaran baru.
Dan ada rangkaian Paskah.
Ketika kemarin diumumkan 212.
Persis itu ada Waisak dan juga ada Ramadan.
Ini artinya kita harus diingatkan.
Siapa pun yang ingin mengelola Indonesia.
Hormati kejujuran, transparansi.
Dialog itu menjadi sangat penting.
Termasuk silaturahmi kebangsaan.
Silaturahmi kebangsaan harus kita dorong dan kita dengungkan.
Di tempat ini tidak, sekali lagi.
Tidak hanya sekedar Jokowi dengan Prabowo.
Tetapi tokoh-tokoh besar itu.
Mega, Habibie, dan juga SBY.
Saya rasa penting.
Bagaimana dengan Pak Prabowo? Apakah bersedia?
Saya senang kalau TKN seperti Kang Maman inilah ya.
Jadi ketika bertemu bukan hanya bicara soal pemilu.
Kalah atau menang ya.
Tapi kembali Indonesia.
Katakanlah yang simpelnya.
Kembali ke Indonesia yang kemarin agak dekat.
Kita sudah berada di era reformasi. Ya kan?
Tentang keadilan, tentang keterbukaan.
Ini harus kita jaga.
Apalagi kalau dalam bahasa agama.
Nauzubillah lah kalau hanya bicara tentang.
Pembagian kekuasaan itu kita tolak sama sekali.
Tapi oke, kita mengembalikan lagi.
Dan yang kedua benar sekali Kang Maman tadi ya.
Di samping atau sebelum bicara itu juga.
Kita tetap harus memberikan ruang.
Yang merasa dia.
Kemarin Bawaslu dianggap kurang.
Kemudian MK juga mungkin nanti bagaimana. Nah, itulah.
Maka itu ditangkap dulu.
Ketika ada pertemuan, katakanlah.
Jika itu memang sangat diperlukan.
Masyarakatnya sudah selesai begitu ya nggak?
Ketika masyarakat belum merasa diakomodasi.
Wah, nanti bergejolak.
Nunggu di bawah dulu selesai baru atasnya mau ketemu?
Menurut saya bareng-bareng. Bareng-bareng.
Partai misalnya seperti PKB ya.
Hari ini Ketum sudah mulai memberikan instruksi.
Kita tidak boleh terlibat dalam ekspresi.
Apa pun termasuk ekspresi kemenangan.
Di tanggal 22 ini.
Kita serahkan pada mekanisme.
Sampai akhirnya betul-betul itu diumumkan.
Untuk menghormati karena ada.
Orang yang sedang menempuh.
Misalnya ke MK dan kita sangat hormati ya.
Apa yang dilakukan teman-teman di
Betul-betul diimbau sampai ke tingkat bawah.
Sampai kita PAC.
Kita pun meminta NU untuk melakukan.
Semacam nasihat kebangsaan.
Nah, padahal yang sama kita pun mendorong.
Sebenarnya para pemimpin ini ayo ketemu ini.
Mumpung Ramadan lah.
Silahkan ketemunya bagaimana, konteksnya bagaimana.
Tapi ini harus secepatnya.
Jalur-jalurnya sudah dibuka belum?
Saya kira itu sangat mudah sekali. Ya.
Lalu apa yang mengganjal?
Makanya desakan di masyarakat merasa.
Belum mendapatkan jawaban.
Terhadap yang mereka anggap.
Baik itu adalah.
Itu yang harus diselesaikan dulu.
Dan kemarin mereka merasa tidak puas.
Dengan jawaban pemerintah.
Abdul Somad dipanggil loh.
Dan kita setuju Abdul Somad dipanggil.
Kenapa? Karena ASN tidak, dia tidak netral berpihak, ya kan?
Ada dirjen.
Ada direktur yang berpihak tidak dipanggil, ya kan?
Nah, semacam semacam itu.
Tentang keberpihakan polisi ya.
Pemerintah harus memberikan.
Penjelasan dulu itu pemerintah.
Kemudian Bawaslu juga.
Harus memberikan itu sehingga ketika itu dianggap.
Relatif sudah selesai.
Baru bermakna jika diperlukan.
Karena memang kemudian PR besarnya sekarang siapa pun yang menang.
Harus bisa mengayomi baik itu 01.
Itu kemudian PR-nya.
Kita bahas itu setelah jeda, tetap di.
Cnn Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Bagaimanapun kemudian mungkin sesuai juga dengan harapan teman-teman yang di 02.
Dikatakan bahwa pemerintah harus menunjukkan bahwa.

ya ketika berpikir
yang menurut saya
pemerintah harus menunjukkan
bahwa memang ada
Tidak hanya sebatas kata-kata.
Tapi juga gestur yang mengatakan bahwa.
ya ketika berpikir
Kami mengayomi kalian juga.
Mungkin itu yang sekarang menjadi.
Pertanyaan dan permintaan juga.
Yang dirindukan oleh teman-teman.
Yang pertama ya, kita harus menghormati.
Kerja-kerja dari KPU, Bawaslu.
Dan kita perlu mengevaluasi.
Apa yang menjadi masukan masukan dari.
Pak Sodik tadi itu memang.
Sesuatu yang harus dilakukan untuk menuju Indonesia yang lebih maju.
Itu harus betul-betul dibangun.
Transparansi, termasuk juga.
Itu betul-betul harus dijaga.
Kalau memang menemukan.
Sesuatu yang dianggap oleh.
Pak Sodik tadi, ini kan mekanismenya.
Ketatanegaraan yang konstitusional.
DPR boleh panggil KPU, Bawaslu.
Kalau tidak setuju bahwa.
Jadi menurut saya yang perlu dibangun.
Itu adalah kita temukan.
Kecurangan-kecurangan itu data dan
Faktanya dan kita ajukan secara.
Mekanisme konstitusional. Jadi tidak hanya
Sekedar diumbar di media sosial.
Itu yang pertama. Yang kedua, saya yakin.
Saya dari awal yakin.
Pak Prabowo itu seorang negarawan.
Jokowi negarawan dan dua-duanya.
Sebenarnya orang yang akan.
Menghormati mekanisme ini dan siapa pun.
Yang terpilih ketika itu.
Pasti akan menjadi presiden.
Indonesia, bukan presiden 01.
Kita sudah naik ke 0.
Misalnya Jokowi sudah.
Jadi presiden di 2014. Ketika
Jalan tol, tidak ada jalan tol misalnya.
Untuk masuk untuk memilih dia.
Tetapi jalan tol untuk siapa saja.
Karena kita bayar pajak bareng-bareng.
Kita gunakan itu bahkan.
PKB sebagai koalisi.
Dari awal kepada pemerintahan.
Jokowi dan sekarang juga mengusungnya.
Saya kritis juga kok ke menteri-menterinya.
Saya kritik bahwa salah satu
Masih PR besar bagi pemerintahan Jokowi.
Adalah reformasi birokrasi, validasi data.
Komunikasi antar lembaga.
Dan antar kementerian. Itu saya kemukakan.
Dan menurut saya tidak masalah.
Kita nanti di DPR lagi.
Itu bukan berarti kita menghilangkan.
Kritis kita kepada kritik kritis kita kepada pemerintahan ini.
Kita yakin Jokowi jadi presiden.
Tapi bukan berarti kita tidak lalu mengkritik.
Kinerja-kinerja yang dianggap oleh kita.
Tidak sesuai dengan misi-misi Nawacita kedua ini.
Dalam pidato yang kemarin sudah bagus kok.
Jokowi mengatakan bahwa.
Saya sebagai pemimpin nanti menjadi.
Dan kita mengajak teman-teman di Indonesia.
Kan ini sistemnya presidensial kan.
Bukan apa namanya parlementer.
Seperti itu. Makanya kritik-kritik itu penting.
Dan kami di DPR tidak ada yang namanya.
Praksi koalisi dan sebagainya.
Kami di DPR.
Antar DPR dan pemerintah. Antar DPR itu bisa pengawasan kepada
Pemerintah itu sendiri.
Pak Sodik, tapi kemudian kan sekarang.
Oke, ada proses MK berlangsung.
Tapi ada kemudian yang juga masih menganggap.
Bahwa proses MK ini bukan berarti.
Melipur lara mereka yang
Sudah kadung kecewa, kadung tidak percaya.
Dan benar sekali.
Karena MK itu tidak akan mengadili proses.
Ya, yang kita adukan apa.
Apa yang kami sebut dengan kecurangan-kecurangan itu ya.
Hanya mengadili soal.
Maka saya tadi benar saya.
Ya kan? Suatu bagaimana pemerintah.
Atau mengambil keputusan.
Terhadap katakanlah kecurangan kecurangan.
Yang kami ajukan ya.
Soal keterlibatan aparat.
Kemudian juga pemerintah.
Bisa meyakinkan Bawaslu.
KPU tentang apa.
Yang kami sebut kecurangan yang dilakukan.
Dituduhkan kepada Bawaslu ini.
Nah, baru nanti ke MK.
Untuk yang tadi.
Untuk yang apa tadi soal hasil saja.
Jadi sekali lagi tadi benar sekali.
Menanggapi, merespon dengan baik.
Masukan kami atau protes kami terhadap apa yang kami sebutkan.
Kpu Bawaslu juga belum menjawab.
Termasuk juga DPR. Ya.
Kan konyol lah sekarang. Ada yang konyol, Kang.
Sekarang DPR kemarin di.
Dinonaktifkan 2 hari.
Yang harusnya kami mendukung rakyat.
DPR dengan permintaan.
Dan kami juga heran kenapa pimpinan kami menerimanya.
Diliburkan, ya enggak? Jadi.
Yang harus dijawab oleh pemerintah.
Ada yang harus dijawab oleh DPR termasuk pansus.
Yang kami ini kan ditolak juga.
Yang dijawab oleh KPU, oleh Bawaslu, oleh.
Nah, jika itu selesai.
Rakyat ya.
Apa yang sekarang datang itu akan selesai.
Artinya banyak prasyarat.
Untuk perdamaian itu sendiri?
Saya bukan menyatakan prasyarat lah ya.
Tapi ini adalah fakta-fakta.
Yang harus diselesaikan.
Dan jangan dikatakan perdamaian lah ya.
Tapi kebersamaan kita. Kebersamaan kita.
Untuk membangun Indonesia.
Tolong ini diselesaikan dulu.
Untuk kemudian nanti kita bersama.

Yang mungkin yang tadi dimulai dengan pertemuan itu.
Sebab jika tidak diselesaikan ini.
Rakyat akan terus menggugat loh.
Yang menangnya adalah menurut KPU adalah.
Legitimasinya lemah di mata masyarakat. Kenapa?
Merasa ada hutang-hutang yang belum terbayar oleh pemerintah.
Jadi jalannya masih lama sepertinya.
Kalau misalnya saya menangkap dari yang Anda sampaikan.
Masih banyak sekali ini?
Enggak, Mbak Putri bukan gitu.
Menurut saya bukan soal lama atau tidak lama.
Ini sesuatu yang sebenarnya mudah.
Asal ada semacam niat ya.
Niat bersama dari seluruh elemen masyarakat.
Termasuk para elit politik.
Untuk tidak juga mengompori masyarakat.
Melakukan delegitimasi terhadap KPU.
Dan lain sebagainya.
Yang saya setuju misalnya dari Pak Sodi adalah.
Bagaimana kita bersama-sama.
Melakukan komunikasi, tapi komunikasinya konstruktif.
Kita ini bangsa yang selalu terjerembab.
Kepada acara seremonial.
Yang sebenarnya tidak berarti apa-apa.
Pemimpinnya ketemu, tapi rakyat di bawahnya.
Itu tidak ngerti, ini selesai belum nih?
Soal kecurangan saya setuju.
Soal lembaga-lembaga dan sebagainya.
Tetapi sekali lagi.
Jangan sekedar menjadi public opinion.
Yang di-share lewat sosial media.
Tapi harus ada data, harus ada fakta.
Harus diberikan juga edukasi politik.
Kepada masyarakat, ini loh koridor-koridor.
Hukumnya, ini loh jalur-jalur konstitusionalnya.
Tahu bahwa yang dipilih.
Itu adalah jalur konstitusi, bukan jalanan.
Demo itu dihargai.
Dalam negara demokrasi.
Kebebasan berpendapat dihargai demokrasi.
Tetapi supremasi hukum.
Itu betul-betul dijaga.
Kita mendukung Polri, kita mendukung TNI.
Kita pun mendukung kemarin.
Kementerian Informatika untuk
Agak sedikit membatasi sosial media.
Agar tidak ada hoax, fitnah dan lain sebagainya.
Seperti saya harus jawab juga.
Yang ada polisi kayak Chinese itu.
Wajahnya itu kan orang Manado banget.
Dan itu dikelirkan.
Dia mengclear sendiri.
Memang ganteng orangnya.
Menurut saya hal-hal itu yang oke lah.
Anda boleh menuduh apa pun.
Karena sama Indonesianya.
Tetapi kita pun nunggu tabayun dalam bahasa agama.
Sehingga jangan sampai membuat narasi yang besar.
dan menurut saya
Seolah-olah ada sesuatu yang memang benar.
Tapi ternyata setelah diperlihatkan.
Itu tidak terjadi.
Makanya sekali lagi pidatonya Pak Prabowo.
Demo terus, tetapi ingat harus berakhlakul karimah.
Akhlakul karimah itu termasuk.
Jam 6 ya udah selesai dong.
Oke. Ini semua contoh yang aneh ya, yang aneh tadi.
Kan itu ditolak ya.
Ada kambing mati juga diperiksa.
Maka sekali lagi saya minta pemerintah.
Kami ya tentang ASN.
Polri juga menindak.
Pemerintah menindak anggota-anggotanya ya.
ASN yang tidak netral, bukan hanya ke Abdul Somad.
Ya kan Kapolri juga.
Menindak anggota-anggota yang tidak ini.
Jika itu telah selesai.
Kemudian juga KPU Bawaslu bertindak.
Nah, kemudian nanti baru MK. Oke.
Oke, baik, kita tunggu.
Perjalanannya seperti apa?
Terima kasih Bapak-bapak sudah bersedia.
Berbagi pada malam hari ini, kita tunggu.
Gesturnya seperti apa, terutama dari para
Politik itu ditunggu. Tetap bersama kami.
Di CNN Indonesia Prime News.